Lokal menyebutnya dengan nama kuah kunir karena warna kuahnya yang kuning. Racikan bumbu sederhana.
Oke, kalau prediksi dari Prof Hipnu ini melihat tadi juga kita sudah menyaksikan bahwa Kuat Ma'ruf itu dituntut oleh JPU selama 8 tahun kurungan.
Ya, apalagi kalau memang yang buat semur itu bukan asal jengkol.
Jika ukuran pinggang untuk celana lebih dari 100 cm, ada biaya tambahan 35.
Jadi kami jalan, saya bilang nanti siap baru masuk film.
Seperti bawang merah dan putih, cabai, garam,
Sehingga keluhannya nanti akan mirip dengan infeksi yang lain.
Jadi semua itu saya ikuti prosesnya dan di situ ada Mas Tama ya.
Dan menjabat sejumlah posisi strategis.